Saudara, Ketua DPP PAN Saleh Partaonan Daulay menanggapi dengan santai.
Soal posisi PDI Perjuangan yang kemungkinan akan berada di luar pemerintahan Prabowo Gibran.
Saleh menilai apa pun keputusan yang diambil PDI Perjuangan nanti merupakan keputusan terbaik.
Bila PDI Perjuangan memilih berada di luar pemerintahan,
Menurut Saleh, hal itu juga turut membangun dan mengontrol program pembangunan.
Yang digagas pemerintahan Prabowo Gibran.
Saleh juga berharap apa pun keputusan yang diambil PDI Perjuangan merupakan yang terbaik.
Jadi kalau saya itu sebetulnya melihat apakah nanti PDI Perjuangan masuk.
Sebagai bagian daripada pemerintah atau berada di luar mengambil jarak.
Dalam konteks sebagai balancing power of the government.
Kekuatan penyeimbang dari pemerintah itu sebetulnya sama.
Dan kita berharap apa pun keputusan itu tentu keputusan yang terbaik begitu.
Dan kalau misalnya gabung kepada pemerintahan yang ada.
Tentu itu akan memperkuat barisannya Pak Prabowo dalam rangka melanjutkan.
Capaian-capaian pembangunan yang ada sekarang.